Duta Besar Ukraina untuk Amerika Serikat Oksana Markarova mengklaim tentara Rusia mulai menyerang warga sipil Ukraina di hari kelima invasi mereka.
Hal ini disampaikan Markarova pada pertemuan di Capitol Hill, Washington, Amerika Serikat, Senin waktu setempat.
Selain mengatakan tentara Rusia menyerang warga sipil, Markarova juga mengatakan Presiden Rusia Vladimir Putin.
Memerintahkan pasukannya menggunakan bom vakum untuk menyerang area pemukiman.
Sebelumnya, Sekretaris Gedung Putih Jen Psaki juga sempat menyinggung potensi pelanggaran perang oleh pasukan Rusia.
Namun belum dapat dipastikan apakah hal tersebut terkait penggunaan bom vakum.
Dikutip dari cnnindonesia.com, bom vakum bisa berbentuk beberapa ukuran.
Mulai dari granat berpeluncur roket untuk pertempuran jarak dekat hingga berukuran besar yang dijatuhkan dari pesawat.
When they were shelling many Ukrainian cities, Kharkiv, Kiev, Zhytomyr, and they are shooting us with missiles, ballistic.
Missiles. They used the vacuum bomb today, which is actually prohibited by Geneva Convention. So, the
That Russia is trying to inflict on Ukraine is large, but we Ukrainians will resist.
We are defending our home. We do not have any.
Other option. We will not get tired, we will not stop, we will not surrender.